Nah, ini sebelumnya TikTok kita tahu viral di media sosial. Aplikasi ini tidak hanya digandrungi di Indonesia.
Bahkan netizen global juga suka dengan aplikasi ini.
Dengan cepat aplikasi ini jadi aplikasi yang paling banyak diunduh.
Mengalahkan aplikasi populer seperti WhatsApp, kemudian Instagram bahkan.
Tapi 9 bulan usai tersedia di Indonesia, aplikasi TikTok diblokir oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika.
Karena dianggap punya banyak konten negatif di dalamnya.
Saya ajak Anda untuk lihat fakta apa saja pada aplikasi yang digadang-gadang ini menjadi raja.
Atau merajai jumlah unduhan di toko aplikasi digital di sejumlah negara di tahun ini.
Kita lihat yang pertama, fenomena aplikasi TikTok.
Untuk Anda yang bukan generasi zaman now, mungkin nggak tahu apa itu TikTok ya.
Tapi TikTok ini adalah aplikasi yang menyediakan dukungan untuk membuat video singkat.
Dan kemudian membagikannya kurang lebih 1 menit kalau nggak salah.
Jadi sejauh ini konten yang dibuat dan dibagikan itu.
Tarian, kemudian parodi, ada video prank dan lain-lain.
Bahkan ada juga lagu-lagu yang jadi back soundnya di TikTok.
Ini bisa terkenal karena digunakan oleh pengguna TikTok untuk jadi backsound videonya begitu.
Dan selanjutnya kalau kita lihat faktanya.
TikTok ini merupakan platform asal Tiongkok yang dibuat.
Platform video musik dan juga jejaring sosial ini pertama kali diluncurkan September.
Jadi September 2016 TikTok ini dibuat oleh perusahaan ini dia.
Ada namanya ByteDance di sana, perusahaan Tiongkok.
Dan nilai perusahaannya adalah sekitar 280 triliun rupiah sampai dengan.
Ini dia, sudah ada ternyata September 2016.
Jadi setahun setelah itu TikTok ini baru dirilis di Indonesia pada September 2017.
Jadi di Indonesia belum begitu lama, masih sekitar 9 bulanan, tapi sudah cukup jadi apa ya, jadi hits begitu.
Tapi saya tidak heran sih ketika kalau kita buka Instagram ya.
Di explore-nya juga banyak unggahan dari TikTok yang kemudian dipost di Instagram.
Karena memang media sosial lain tidak punya fitur fitur secanggih TikTok begitu.
Dan selanjutnya dari nilai perusahaan kita lihat ini dia.
TikTok merupakan aplikasi gratis teratas di sini.
Kalau kita lihat.
Pengguna per Juni 2018 bahkan mencapai 150 juta rupiah maksud saya.
Dan ini di beberapa negara menjadi populer karena memang digunakan banyak remaja.
Banyak anak muda di sana.
Salah satunya adalah Jepang, kemudian di sini juga ada Vietnam, ada Thailand, ada Taiwan, dan juga Indonesia.
Jadi Indonesia termasuk 5 negara besar yang mempopulerkan aplikasi ini.
Yang banyak sekali mengunggah atau mendownload begitu aplikasi tersebut.
Dan selanjutnya dari ini per diblokir ya, jadi ada 150 juta di seluruh dunia.
Ini saya harus di highlight ini secara global ada 150 juta pengunduh yang sudah diunduh oleh masyarakat.
Dan berikutnya kalau kita lihat lagi, kenapa kemudian dianggap menjadi raja di sejumlah toko aplikasi digital atau di sejumlah negara?
Lewat toko aplikasi digital di tahun ini.
Karena kalau menurut data yang saya himpun ini dalam 3 tahun atau dalam 3 bulan pertama di.
Jadi ini kuartal pertama di 2018 TikTok bahkan sudah di-download di Indonesia khususnya ada 45,8 juta.
Dan ini jauh mengalahkan YouTube dan bahkan WhatsApp yang daily apa namanya.
Digunakan setiap hari oleh masyarakat Indonesia.
Jadi angkanya cukup tinggi, cukup mencengangkan, jadi tidak heran kalau menjadi raja begitu.
Nah, kalau kita lihat ini terlepas dari pemblokirannya, sebetulnya aplikasi TikTok ini serupa dengan aplikasi yang mungkin Anda atau anak Anda sudah tahu sebelumnya, namanya Musical.ly.
Atau disebutnya Musical.ly di sana.
Ini sebenarnya saudara kandung karena kita tahu November 2017 ByteDance ini sebagai perusahaan yang membawahi.
Membeli atau mengakuisisi Musical.ly sebanyak atau seharga 1 miliar dolar Amerika Serikat.
Ini cukup besar yang kemudian membuat Musical.ly sebenarnya agak serupa dengan TikTok di sini.
Tapi secara fitur tetap ternyata masih menjadi unggul pada TikTok dan ini untuk mengatasi kekurangan pada Musical.ly.
Jadi fiturnya dibuat lebih unggul, lebih populer bahkan.
jadi kemudian kita bisa lihat
jadi kita bisa lihat
Dan juga trik yang datang ini jadi lebih banyak, jadi lebih apa namanya, jadi lebih hits.
Jadi tidak heran kalau TikTok sekarang menghasilkan seleb.
Ada beberapa nama di sana yang jadi seleb TikTok sekarang.
Jadi artis-artis TikTok ada manajemennya, kita tahu ada Bowo, Bowo Alpenliebe.
Kemudian ada Nur Aini kalau tidak salah yang mempopulerkan lagu Iqbal itu ya.
Jadi ini dia yang membuat populer.
Dan sebelumnya, cnnindonesia.com.
Juga membuat polling kemarin ini pada 3 Juli 2018 ketika Menkominfo akhirnya memblokir sementara TikTok, aplikasi TikTok.
Mereka juga setuju dengan pemblokiran TikTok.
Tapi kalau Anda yang sudah pernah menggunakan TikTok setuju atau tidak?
Jangan-jangan Anda pilih iya dihapus, tapi Anda pernah mencoba menggunakan TikTok.
Ya, selanjutnya banyak netizen yang menyetujui tentang pemblokiran TikTok, namun tidak sedikit ternyata yang dilahirkan dari aplikasi ini.
Saya ajak Anda lihat tadi ada seleb-selebnya.
Ada idola-idola baru, khususnya anak-anak. Ini sederet nama populer juga muncul karena aksinya di TikTok.
Saya ajak Anda untuk bahas lebih lanjut terkait dengan fenomena TikTok yang menjadi ajang cari
Tenar anak zaman now khususnya bersama psikolog Kasandra Putranto lewat sambungan telepon.
Mbak Cassandra, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mbak Cassandra, pandangan Anda mengenai fenomena TikTok ini yang kemudian menghasilkan seleb-seleb TikTok di dalamnya, ini seperti ajang anak anak zaman sekarang.
Kayaknya lebih mending untuk bikin konten di TikTok daripada belajar.
Tanggapan Anda seperti apa?
Ya, kembali lagi segala hal di dunia ini kan pasti ada.

Positif dan negatifnya. Persoalannya adalah ketika sebuah aplikasi dimanfaatkan, digunakan untuk sesuatu yang positif.
Bisa dipakai buat belajar, bisa dipakai buat menyebarkan informasi dan berkomunikasi.
Tapi kalau digunakan secara negatif, artinya disalahgunakan, lalu kemudian digunakan untuk hal yang satu.
Tidak bermanfaat, lalu kemudian juga mungkin menyebarkan hal-hal yang negatif.
Bahkan sampai yang mengganggu, merusak, adiksi dan lain sebagainya tentu menjadi merugikan.
Persoalannya kalau saya melihat sini adalah bahwa mulai dari apa pun sosial media, Facebook, Path, Instagram, Musical.ly.
Dulu juga ada Bigo, lalu kemudian sekarang TikTok.
Ini adalah sebuah aplikasi yang pada dasarnya bisa menjadi bermanfaat.
Tapi kembali lagi karena dipegang, digunakan oleh anak-anak.
Yang memiliki kapasitas mental yang mungkin masih terbatas dan tentu saja belum mampu untuk mengendalikan diri.
Belum mampu melihat yang mana yang bermanfaat, mana yang tidak, positif atau tidak.
Sehingga akhirnya bentuk penggunaannya menjadi negatif.
Nah, dalam hal ini saya kira kembali lagi kepada kapasitas mental anak Indonesia yang memang belum siap dengan aplikasi-aplikasi semacam ini.
Sehingga akhirnya karena mereka tidak bisa mengendalikan diri.
Dibutuhkanlah peran negara untuk melindungi.
Dalam hal ini saya kira negara sudah melakukan tugasnya untuk melindungi ketika ternyata.
Remaja Indonesia, anak-anak Indonesia tidak mampu mengendalikan diri, ya negaralah yang mengendalikan gitu.
Oke, kemudian kenapa menjadi mudah begitu untuk membuat seseorang menjadi idola lewat sebuah media sosial?
Anda melihat ini sebagai apa? Kita kekurangan idola yang cukup digaungi oleh anak-anak zaman now.
Seperti apa Mbak Cassandra?
Ya, di satu sisi kan kembali lagi.
Ada satu, kembali lagi ada supply, ada demand ya.
Ketika supply ini semakin lama semakin banyak, orang tahu kalau melakukan atau membuat suatu konten-konten itu orang akan nonton.
Jadi supply ini terbentuk karena demand ini juga muncul.
Demand ini muncul karena tadi anak remaja Indonesia tidak bisa mengendalikan diri dengan kapasitas mereka yang khas.
Begitu punya aplikasi ini, ya lo bikin terus, nggak lihat situasi, nggak lihat waktu, nggak lihat tempat.
Lalu kemudian mereka bikin dan semakin lucu, semakin heboh, semakin di luar normatif gitu ya, itu orang malah semakin banyak nonton.
Dan ini yang menjadi persoalan adalah ketika tanpa sadar kita ikut memviralkan.
Begitu ada sesuatu yang negatif lalu diviralkan, orang jadi banyak nonton dan lain sebagainya.
Bahwa di satu sisi yang lain adalah saya juga melihat ternyata remaja Indonesia kayak anak-anak kurang rekreasi, kurang kesenangan.
Sehingga akhirnya mereka mencari kesenangan dalam bentuknya seperti ini.
Yang seharusnya kesenangan itu juga diiringi dengan prestasi yang baik dan lain sebagainya.
Bahwa memang setelah mereka terkenal itu kan kemudian juga ada urusan finansialnya.
Nah, sebagian dari remaja Indonesia itu banyak yang pengen instan, mereka cepat pengen terkenal.
Lalu kemudian bisa memperoleh uang dari situ.
Mereka hanya lupa satu hal, semakin cepat terkenal, semakin cepat juga dilupakan.
Karena akan ada orang lain lagi yang menggantikan mereka dengan cepat.
Dan tentu saja kapasitas kapasitas yang instan seperti ini sering kali justru tidak bertahan lama.
Oke, pelampiasan lah ya pada akhirnya ini jadinya anak-anak yang kurang, katakanlah tanda kutip kurang rekreasi, kurang hiburan.
Jadinya melampiaskannya di media sosial.
Tapi Mbak Cassandra melihat ini pemblokiran dari Kemenkominfo akan se efektif apa sih?
Kan kita tahu media sosial serupa juga banyak.
Apakah ketenaran ini akan dibawa ke media sosial lain atau seperti apa?
Bisa jadi, karena pada dasarnya kan kembali lagi ada sebuah kebutuhan tadi ya.
Ada demand, ada kebutuhan untuk nonton, untuk melihat, lalu kemudian memviralkan, ngomongin.
Ada satu kebiasaan orang-orang Indonesia itu senang untuk nonton, lihat, ngomongin.
Menyebarkan, ngasih komen ya, baik yang fans ataupun hates itu ada komunitasnya sendiri-sendiri.
Kalau yang fans begitu ngefans sampai luar biasa, sampai mengagung-agungkan, sampai semuanya ditonton dan berani untuk membela dan sebagainya.
Sementara kalau hate ya hate-nya hate banget, kebangetan sampai marah-marah dan lain sebagainya.
Jadi memang ini potret bahwa akhirnya anak-anak Indonesia sendiri pilihan kegiatannya apa sih gitu.
Yang seharusnya kalau secara ideal kan bangun pagi, belajar, sholat, melakukan kegiatan membantu orang tua di rumah, mungkin ada kegiatan les atau berprestasi atau lomba dan lain sebagainya. Nah,
Tapi semua itu bisa ditinggalkan, lupa makan, lupa tidur, lupa tempat, lupa belajar, lupa segala macam, hanya demi mencari akal supaya bisa bergoyang TikTok dan bergoyang segala macam yang dengan harapan untuk menjadi terkenal.
Terutama karena memang akhirnya kita sendiri ini juga mensukseskan gaya hidup seperti ini.
Seperti tadi sudah disebut juga bahwa ternyata Indonesia penggunanya cukup besar.
Orang lain betul, ya makan aja digambarin, ya joget dikit digambarin, nyanyi dikit digambarin, terus mukanya jelek-jelek dikit digambarin kan.
Itu semua pada ngikut.
Jadi harus.
Daripada melakukan itu, mendingan melakukan sesuatu yang bermanfaat.
Kalau kita lihat aplikasi ini sebenarnya bisa digunakan untuk sesuatu yang bermanfaat.
Apa? Belajar ya misalnya cara motong atau cara main gitar.
Paling tidak berarti ini orang tua si anak.
Quran dan lain sebagainya.
Itu kan banyak hal-hal yang bermanfaat.
Tapi kenyataannya tidak digunakan untuk itu.
Gitu. Yang digunakan adalah justru ya apalah gerakan-gerakan yang sebenarnya.
Tidak penting ya.
Dan bahkan justru diviralkan oleh kita sendiri.
Berarti ini orang tua dari anak anak ini harus khawatir dong ya.
Orang tua dari anak anak ini harus khawatir lah ya.
Paling tidak dengan walaupun sudah diblokir masih ada sosial media lain yang bisa menjadi tempat atau bisa menjadi platform untuk anak-anak ini.
Mbak Cassandra, terima kasih banyak.
Kita waktunya terbatas ini.
Terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Selanjutnya, bagaimana komentar netizen atas pemblokiran TikTok?
Saya ajak Anda untuk melihatnya.
Yang pertama ini dari.
@ainun2107.
Semoga TikTok benar-benar diblokir oleh pemerintah.
Sangat meresahkan dan merusak generasi bangsa.
Berikutnya dari @ernestprakasa mencuitkan kepada Pak Triawan, Pak Jokowi dan juga Bekraf menggencot industri kreatif.
Tapi platform kreativitas seperti TikTok malah diblokir.
Ironis nggak sih katanya.
Berikutnya dari @dsuperboy mencuitkan Tumblr diblokir.
TikTok diblokir.
Tapi kreativitas tidak akan pernah bisa diblokir.
Kita lihat aja siapa yang benar-benar terus akan tumbuh atau benar-benar hilang setelah ini.
Dan berikutnya dari @jenny Yusuf.
Netizen yang nyalahin TikTok sebagai aplikasi perusak bangsa.
Ini pasti kecilnya diajarin nyalahin meja kalau kepentok.
Terus mukul lantai kalau jatuh.
Ngomelin batu kalau kesandung.
Dan berikutnya dari @watchmanid.
Sebelum diblokir, pengguna TikTok dikata-katain netizen.
Setelah TikTok diblokir, netizen ngata-ngatain yang ngeblokir.